Meski Gunung Merapi terus meluncurkan awan panas guguran, sejumlah objek wisata yang berada di kawasan selatan Gunung Merapi tetap dikunjungi wisatawan.
Salah satunya adalah kawasan wisata Kaliurang di Kabupaten Sleman yang terletak sekitar 7 km dari puncak sisi selatan Gunung Merapi.
Hingga Minggu siang, sejumlah wisatawan masih memasuki kawasan wisata Kaliurang di Kapanewon Pakem, Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Hal ini karena belum adanya surat perintah penutupan kawasan wisata Kaliurang dari Dinas Pariwisata Kabupaten Sleman.
Meski wisatawan bisa memasuki kawasan wisata Kaliurang, mereka tidak bisa memasuki kawasan wisata yang masuk dalam area kelola Taman Nasional Gunung Merapi karena telah ditutup sejak kemarin.
Hingga kini pihak aparat keamanan maupun pemerintah setempat hanya bisa mengimbau wisatawan untuk tidak memasuki kawasan wisata di lereng Merapi seperti kawasan wisata Kaliurang.
Masyarakat yang melaksanakan wisata di wilayah Kaliurang. Karena sampai saat ini dari Dinas Pariwisata belum memberikan instruksi untuk menutup wisata di wilayah Kaliurang kecuali dari DLH yang di wilayah TNGM. Di wisata masih bisa. Mungkin kalau yang untuk wilayah Pakem masih aman. Tapi kalau yang di Cangkringan mungkin nanti bisa ditanyakan di Cangkringan gitu. Kalau yang ke Cangkringan.
Kali Kuning juga ditutup nggih?